APBD Kota Surabaya tahun 2019.
Yang berlangsung dalam rapat paripurna DPRD Kota Surabaya.
Diwarnai aksi walkout.
Anggota fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Aksi walkout dilakukan karena penetapan
APBD 2019 Kota Surabaya.
Dianggap tidak sesuai aturan.
Dalam rapat paripurna ini mohon izin.
Untuk meninggalkan rapat, monggo silakan diteruskan.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih atas meninggalkan tempatnya.
Lain kali juga ikut paripurna lagi.
Setelah hujan interupsi.
Rapat Paripurna APBD tahun anggaran 2019.
Di gedung DPRD Kota Surabaya.
Diwarnai aksi walkout sejumlah anggota fraksi.
Partai Keadilan Sejahtera.
Walkout dilakukan setelah interupsinya.
Tidak diterima oleh para anggota dewan lainnya.
Mereka menilai jalannya penetapan.
APBD Surabaya tahun 2019.
Ada yang tidak beres karena tidak sesuai aturan.
Contoh adalah anggaran pengadaan mobil.
Di mana pengesahannya dinilai tak sesuai aturan.
Satu anggaran yang kelewatan.
Berupa yang sudah disepakati.
Tapi nggak ditulis.
Itu masih satu anggaran.
Belum yang lainnya.
Kita kan butuh waktu untuk meneliti.
Nah, seharusnya waktu untuk meneliti.
Itu dituangkan dalam pendapat akhir fraksi.
Sebelum disahkannya APBD.
Wisnu Sakti Buana.
Anggaran mobil pengentasan pengangguran.
Merupakan kelalaian bersama.
Dan akan dikoreksi lagi.
Sementara APBD Surabaya tahun 2019.
Hanya memiliki peningkatan.
Tidak ada pemasukan penghasilan daerah.
di tahun dua ribu delapan belas
Yang cukup signifikan.
Sebenarnya kelalaian bersama karena yang nulis.
Yang menulis resum itu dari Sekwan.
Yang menulis resume di papan itu.
Lah semua terus tanda tangan lagi.
Kan hanya menjumlahkan saja dari hasil resume.
Dari pemerintah kota ya.
Pengkoreksian waktu menulis resume.
Dari hasil sidang paripurna,
APBD Kota Surabaya tahun 2019.
Untuk belanja anggaran.
Sedangkan untuk anggaran pendapatan.
Wahyu Pratama, Surabaya.